Dan kini untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Konsul Ekonomi KJRI Hong Kong, Mandala Soekarto Purba di Hong Kong.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak Mandala.
Selamat sore, Mbak.
Pak Mandala, bisa diceritakan seperti apa kondisi unjuk rasa di Bandara Hong Kong saat ini hingga pihak berwenang menutup aktivitas penerbangan di bandara?
Kondisi bandara sebagaimana tadi disampaikan bahwa para demonstran melakukan unjuk rasa di dalam bandara dan di tempat check-in.
Karena kepadatan daripada para pendemo, pihak otoritas bandara memutuskan untuk
Membatalkan penerbangan keluar Hongkong.
Umumnya penerbangan itu yang penerbangan jam 6 sore.
Dan masa juga sampai saat ini masih ada di bandara.
Mereka sih cuma duduk-duduk saja dan meneriakkan yel-yel untuk menyemangati.
Aksinya mereka.
Baik, Pak Mandala.
Apakah ada data dari KJRI Hong Kong?
Ada data TKI yang juga ikut bergabung dalam aksi unjuk rasa di bandara ini?
Sejauh ini kita tidak mendengar ada laporan seperti itu.
Karena kita tetap berkoordinasi dengan pihak keamanan di Hong Kong untuk mengetahui apakah ada warga kita yang terlibat.
Sejauh ini kami tidak ada menerima.
Menerima keterlibatan WNI kita dalam demonstrasi ini.
Dari pantauan pihak KJRI sendiri, apakah ini hanya terjadi di bandara atau masih terjadi di jalan-jalan besar di sekitar Hong Kong?
Yang kami pantau adalah di bandaranya, Mbak.
Kemudian akibat daripada demo ini juga kami juga mendapat informasi bahwa transportasi dari bandara menuju kota Hong Kong juga.
Dan hambatan.
Untuk itu langkah yang sudah kita lakukan adalah membuat semacam rilis kepada warga kita yang ada di sini.
Dan juga warga kita yang punya saudara di Hong Kong untuk tetap memantau Facebook kita.
Dan sudah kita kirimkan juga ke CNN tadi, rilis kita.
Dan mohon juga mungkin diteruskan kepada.
Namanya warga kita yang ingin mengetahui lebih lanjut mengenai perkembangan situasi bandara di Hong Kong ini, Mbak.
Kami konfirmasi kembali Pak Mandala, berarti ini yang ditutup hanya penerbangan keluar dari Hong Kong begitu ya?
Untuk sore ini.
Benar, benar, benar, benar.
Apakah ada laporan dari warga negara Indonesia yang akan melakukan penerbangan keluar Hong Kong kepada KJRI?
Tidak bisa melakukan penerbangannya?
Masih kita kenal, dia tidak bisa terbang keluar Hong Kong karena bandara sudah dibatalkan penerbangan untuk keluar Hong Kong.
Dan langkah yang akan kami lakukan juga, kami telah memutuskan untuk membentuk tim segera berangkat ke bandara.
Untuk membantu para warga kita yang terjebak karena kepadatan demo.
Di bandara dan juga nanti akan memfasilitasi transportasi buat warga kita yang akan menuju ke Hong Kong ini.
Pak Mandala, apakah Pak Mandala ataupun pihak KJRI mengetahui apa ganti rugi yang diberikan oleh pihak Bandara Internasional Hong Kong atas penutupan penerbangan malam hari ini?
Sejauh ini belum kita dengar informasi itu, tapi akan kita update terus apakah ada semacam ganti rugi.
Semacam yang Mbak sampaikan.
Karena komunikasi baru berkisar kepada pembatalan penerbangan dan juga rencana daripada tim kita nanti yang akan membantu para warga kita yang terjebak di bandara, Mbak.
Oke baik, Pak Mandala, ini nampaknya aksi protes terhadap RUU ekstradisi di Hong Kong semakin serius.
Imbauan dari KJRI untuk keamanan WNI di Hong Kong bisa disampaikan, Pak Mandala?
imbawan dari kjri untuk keamanan wni di hongkong bisa disampaikan pak mandala
Himbauan kita supaya seluruh masyarakat, seluruh warga kita yang ada di Hong Kong supaya tenang dan bersikap waspada bila bepergian keluar apartemen.
Dan juga menghubungi tiga nomor yang sudah kita siapkan bila mana memerlukan bantuan ataupun memerlukan informasi lebih lanjut mengenai situasi demo.
Baik, informasinya bisa dilihat langsung di media sosial KJRI, ya, KJRI Hong Kong. Betul.
Baik, terima kasih Pak Mandala Soekarto Purba, Konsul Ekonomi KJRI Hongkong atas informasinya.